Saudara, pemudik sepeda motor kembali memadati Jalan Simpang Pemuda Cirebon, Jawa Barat.
Kendaraan roda 2 berplat luar daerah terpantau memadati jalan di Simpang Pemuda Kota Cirebon pada Minggu siang.
Mereka bergerak dari sejumlah kota di Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Dan intensitas kendaraan angkutan pemudik berupa bus dan travel juga meningkat saat puncak arus balik pada Minggu pagi dan siang.
Diprediksi kepadatan kendaraan pemudik di jalur Pantura Kota Cirebon yang kembali ke Jakarta akan terjadi pada Minggu siang, malam, dan juga hari Senin besok.
Jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Romdon saat ini sudah berada di arteri Cirebon.
Kita akan memantau situasi terkini di Cirebon.
Syahri, di jam-jam berapa kepadatan terjadi di sana, Syahri? Ya, baik Mercy. Di
Lamanya lampu hijau untuk membantu para pemudik yang kembali ke ibu kota Jakarta. Tak hanya itu, informasi yang kami dapati sampai siang ini.
Pantauan kami tidak hanya di titik saat ini saya melaporkan kepada Anda.
Ada beberapa titik-titik yang perlu diwaspadai oleh para pemudik, utamanya mereka yang menggunakan kendaraan roda 2.
Ada beberapa titik yang dimaksud atau dikenal sebagai kawasan kuliner kota dan Kabupaten Cirebon.
Di mana kawasan ini membentang sekitar 2 sampai 3 km dari Kecamatan Kedawung, Kecamatan Tengah Tani sampai Kecamatan Weru, Kabupaten Cirebon.
Di sisi kanan kiri jalan banyak sekali pedagang yang menjajakan oleh-oleh kuliner Cirebon, baik berbentuk kering ataupun hidangan siap saji.
Atas dasar itu beberapa pemudik sebagian menggunakan kesempatan mereka sebelum sampai di tempat perantauan masing-masing.
Membeli sebagian oleh-oleh.
Namun hal ini mengakibatkan beberapa warung yang tidak memiliki space atau ruang banyak untuk ruang parkir.
Mereka terpaksa istirahat di bahu jalan dan menyebabkan sedikitnya tersendat arus lalu lintas menuju ibu kota Jakarta.
Dan beberapa petugas kepolisian utamanya di Simpang Weru yang menjadi ujung atau pangkal pengaturan arus lalu lintas di traffic light-nya.
Sudah memperlakukan beberapa sistem rekayasa arus lalu lintas, yakni.
Tidak mengaktifkan lampu merah atau lampu hijau.